Pria-pria ini bukan sedang bermain game di dalam masjid melalui layar ponselnya.
Jika kita lihat lebih dekat, mereka sedang beribadah membaca ayat suci Al-Quran.
Ya, ketika ponsel pintar menjadi barang wajib di mana pun berada.
Membaca Al-Quran melalui layar ponsel menjadi hobi baru, khususnya ketika Ramadan datang.
Minha u'idu fiha wa qila lahum. Jadi kami membuat aplikasi MyQuran dengan desain yang bagus, menarik, sehingga pengguna tertarik.
Awalnya mungkin untuk membuka aplikasi, selanjutnya untuk membaca Al-Quran.
Dan selanjutnya insya Allah untuk mencintai Al-Quran itu sendiri.
Dengan tampilan indah.
Mewakili Al-Quran versi digital, aplikasi ini didesain dengan hati-hati.
Sekaligus divalidasi melalui Kementerian Agama sebelum disebar ke toko aplikasi.
Kita coba edit di sini, kita rancang di sini.
Terus setelah kita selesai baru kita kirimkan ke pihak Kemendag untuk dicek kevalidannya.
Gitu. Setelah itu valid baru kita berani launching ke user.
Pengembang aplikasi Muslim bernama Wali Studio asal
Ini sudah melahirkan 50 aplikasi sejak berdiri tahun 2012.
Aplikasi MyQuran masih mendominasi dengan 4 juta download.
Namun mendapatkan uang dari aplikasi berbasis religi tidak semudah seperti aplikasi pada umumnya.
Keterbatasan pasar menjadi tantangan utama mereka.
Saya rasa ada willing to pay, apalagi untuk aplikasi religi dan bermanfaat bagi mereka.
Insya Allah mereka mau untuk pay.
Kalau untuk kenapa mereka mau bayar?
Saya yakin kalau aplikasinya bagus, mereka pasti membaik.
Meski demikian, Wali Studio terus produktif menghasilkan produk religi versi digital.
Mereka percaya Ramadan adalah saat yang tepat untuk meluncurkan aplikasi religi.
Hal ini pun disetujui.
Oleh pihak Google Indonesia.
Iya, kalau aplikasi penunjang beribadah banyak dicari Ramadan.
Ada tren semakin banyak orang yang mencari aplikasi-aplikasi berbasis religi.
Seperti Quran atau jadwal berbuka, jadwal sholat.
Selain aplikasi MyQuran, aplikasi Masjidku juga populer ketika Ramadan datang. Ya, fitur Masjidku sendiri pertama ada konten-konten
Dengan aplikasi ini, pengguna bisa melihat arah kiblat dan jadwal salat.
Sekaligus membuat kelompok tadarus dalam sebuah komunitas masjid.
Masjidku juga punya fitur ini.
Jadi kalau kita sedang melakukan perjalanan.
Kita bingung masjid terdekat di mana.
Akan tampil masjid yang terdekat dari kita.
Mereka juga berkolaborasi dengan pencipta Upin Ipin Les Copaque.
Untuk mengajari anak-anak belajar berdoa.
doa sebelum tidur
Proses desainnya dari sini, tapi di mentoring dari Les Kopaknya sendiri.
Karena kan dari sana punya standarisasi tampilan seperti apa.
Gitu. Jadi tidak langsung kita yang kita buat langsung kita publish.
Biasanya kita konsultasikan lagi ke pihak Les Copaque.
Menanamkan nilai religi melalui sebuah game juga dilakukan oleh pengembang game bernama Night Spade.
Merilis game berjudul Abata.
Game ini dianggap mampu mengajak anak belajar mengaji tanpa disadari oleh penggunanya.
Orang secara subconsciously mereka mendapatkan ilmu.
Dan otak mereka menganggap bahwa oh ini sedang bermain gitu loh.
Jadi berbeda dengan memang pengajaran secara ya konvensional gitu.
Itu kan otaknya menyadari bahwa ini lagi belajar.
Secara hati itu berbeda lah gitu dibandingkan kalau lagi bermain.
Dengan bantuan teknologi, menanamkan nilai religi menjadi lebih mudah.
Khususnya ketika menyasar para generasi muda.
Radinata Prawira, Bandung. Rabbaka huwa yafsilu bainahum yaumal.